Peningkatan kualitas hidup masyarakat tak bisa berjalan tanpa pembangunan infrastruktur yang memadai.
Untuk mewujudkan cita-cita itulah, pemerintah pusat terus menggalakkan pembangunan infrastruktur ke seluruh penjuru negeri.
Tak hanya di kota, pembangunan infrastruktur menjamah hingga ke pedesaan.
Lewat infrastruktur inilah berbagai harapan ingin diwujudkan.
Salah satunya hidup yang bersih dan sehat.
Probolinggo menjadi salah satu wilayah yang tak luput dari perhatian pemerintah dalam peningkatan infrastrukturnya.
Kabupaten Probolinggo bisa ditempuh sekitar 2 jam dari kota Surabaya.
Kebersihan menjadi pondasi penting untuk menjaga masyarakat agar tetap sehat.
Tapi, hal ini berbanding terbalik dengan kebiasaan warga yang masih buang air besar sembarangan.
Warga juga enggan jika area sekitar rumah mereka terkotori limbah domestik, sehingga sungai menjadi tempat favorit untuk membuang limbah mereka.
Perilaku ini akan mencemari sungai.
Padahal sungai yang tercemar bisa membahayakan kesehatan masyarakat.
Probolinggo ini merupakan suatu kawasan yang cukup luas.
Banyak mempunyai sungai-sungai dan punya tegalan-tegalan yang luas.
Ini yang membuat kondisi awal itu masyarakat sangat mudah apabila buang air.
Bisa ke sungai, ke tegalan dan sebagainya.
Nah, ini tentunya merupakan suatu persoalan di bidang kesehatan.
Dan juga kalau dikaitkan dengan pariwisata, Probolinggo juga banyak tempat wisata yang menarik.
Ini juga akan mempengaruhi para wisatawan.
Oleh karena itu diperlukan satu solusi yang mana solusi itu di bidang sanitasi.
Khususnya. Pemerintah Kabupaten Probolinggo menaruh perhatian lebih dalam mewujudkan akses sanitasi yang layak.
Menjadi aman dan berkelanjutan.
Arah kebijakan tersebut sejalan dengan arah kebijakan nasional di sektor limbah.
Untuk meningkatkan akses sanitasi bagi masyarakat Probolinggo,
Pemerintah daerah Kabupaten Probolinggo mengikuti program Hibah Air Limbah Setempat atau HALS.
Yang diselenggarakan oleh pemerintah pusat.
Program hibah air limbah setempat ini merupakan program yang sifatnya output based.
Di mana pemerintah daerah atau pemerintah kota kabupaten itu akan melaksanakan pembangunan tangki septik terlebih dahulu.
Menggunakan dana APBD yang kemudian akan diganti melalui proses pencairan dana hibah dari Kementerian Keuangan.
Selain itu, program ini juga menyasar kepada tingkat rumah tangga langsung.
Di mana sistem pengelolaan air limbah domestik setempat.
Dari program ini dapat dilaksanakan baik yang sifatnya individu maupun komunal hingga 10 kepala keluarga.
Program hibah air limbah setempat merupakan upaya percepatan peningkatan akses sanitasi yang aman untuk masyarakat.
program hiba air limba setempat

Dimulai sejak 2006.
Kemudian dilanjutkan lagi tahun 2020.
Desa Kedung Caluk.
Merupakan salah satu desa yang memperoleh.
Program khas tahun ini.
Instalasi pengolahan air limbah.
Atau IPAL secara komunal di sini.
Satu tangki septik yang dibangun.
Dapat digunakan untuk
Hingga 10 sambungan rumah.
Munala yang mana nih, saya pengen lihat. Di sini, nun sewu, di sini itu ini anggap pembuangan terakhir.
Akhir. Iya. Jadi dari dalam itu ada kloset, ada kloset.
Kita masuk ke bak penampung ini, itu jadi kotoran itu masuk.
Ke situ dulu, diolah sama air, kemudian air.
Masuk ke pembuangan akhir Komunal ini. Ini tempat pembuangan akhirnya ini di sini berarti ya? Oh iya begitu. Mengapa Pak memilih tangki komunal?
Dibandingkan dengan tangki individu?
Kalau tangki komunal itu, Mbak.
Di sini kan kebanyakan.
Kalau di desa itu lahannya masih banyak.
Jadi kalau untuk.
Tangga-tangga dekat itu kan.
Ada yang roeng yang.
Punya saya gitu, dekat air bersih kan gitu.
Jadi kita buat komunal.
Mengapa memilih tangki komunal itu sendiri?
Karena ini juga merupakan.
Program ya, Mbak, jadi kita ngikut aja.
Di mana warga desa itu.
Lalu untuk kelebihan
Tangki komunal sendiri dibandingkan dengan
Tangki individu, kira-kira apa aja, Pak?
Kalau komunal itu kan.
Penyedotannya nanti itu kan bisa.
Misalkan di sini ada empat.
Pembiayanya mungkin di antara 4 orang itu.
Jadi satu langsung ya Pak ya?
Lebih efisien dan efektif ya tentunya.
Pak, apa sih manfaat yang terasa?
Setelah adanya program HALS ini?
Ya, manfaatnya itu, Mbak.
Nomor satu ya.
Kalau dulu saya sering.
Buang kotoran besar.
Ke sungai. Oh, iya.
Iya, kalau sekarang ada ini ya.
Terima kasih atas bantuan dari.
Ibu Bupati, Bu Tantri ya.
House ini juga bertujuan membangun
Kesadaran warga untuk hidup sehat.
Di tengah lingkungan yang sehat.
Meski di awal sempat mendapat.
Penolakan dari warga, namun.
Kini warga sudah merasakan manfaatnya.
Dan mendukung penuh program ini.
Pada awalnya memang.
Kita ini mengalami kesulitan.
Karena ini berkaitan dengan
Pola hidup ya.
Kultur masyarakat yang dulunya.
Sangat mungkin menurut mereka.
Bisa ke mana buang air.
Ilmu kesehatan ini.
Arah ke arah sana ini yang.
Memerlukan waktu sehingga.
Pada awalnya memang.
Sangat sulit, artinya merubah pola
Perilaku memang sulit.
Penting di sini adalah.
Terhadap masyarakat itu sendiri.
Di samping ini berjalan.
Paralel dengan pembangunan tangki septik.
Itu sendiri. Mereka apa?
Contoh konkret. Sehingga.
Kami juga sempat mengajak.
Sekelompok masyarakat itu.
Ke daerah yang sudah.
Dan mereka melihat itu beberapa.
Dari mereka itu setuju gitu.
Dilakukan ke satu.
Kelompok, dua kelompok.
Ternyata mereka sangat.
Tertarik. Bahkan mereka.
Ada yang tahun ini enggak tahun sebelumnya.
Tidak ikut, mereka mendaftarkan diri.
Kondisi awal memang.
Hingga saat ini sudah naik.
Kondisi sekarang. Kami terima kasih.
Program-program yang diberikan.
Oleh pusat atau.
Provinsi, dan kita.
Sendiri di daerah.
Juga sangat atensi.
Terhadap program tersebut.
Adanya program HALS ini.
Dengan swadaya masyarakat.
Dalam membangun bilik kamar mandi sendiri.
Warga juga rutin.
Membersihkan bak kontrol dari lemak.
Dan kotoran dalam waktu tertentu.
Di dalam RPJMD 2000.
Program kesehatan ini.
Prioritas yang kedua.
Oleh karena itu kami.
Pemerintah Kabupaten Merowo sangat.
Tertarik mengikuti program.
Mencapai yang menjadi kinerja.
Tadi disampaikan oleh.
Kepala Dinas PUPR.
Banyak bekerja sama dengan pihak.
iWash, di mana capaiannya.
Tentunya ini belum ideal.
Untuk dikatakan.
kami ingin membuat
Probolinggo yang bersih dan sehat.
Ini bentuk IPLT.
Milik Kabupaten Probolinggo.
Limbah dari tangki septik warga.
Disedot sekali dalam 3 tahun.
Dengan truk ini.
Limbah yang disedot
Kemudian dikumpulkan di sini.
Untuk diolah agar hasil pembuangannya.
Tidak mencemari lingkungan.
Memiliki instalasi pengolahan
Tinja atau IPLT di daerah tersebut.
Menjadi salah satu syarat.
Untuk mengikuti program hibah air limbah.
Lalu bagaimana sih Pak untuk proses pengolahan?
Tinja sendiri di IPLT ini?
Mulai dari awal.
Truk masuk itu kita.
Kita ada SSC.
Masuk ke dalam sini.
Ya, solid separation chamber ini.
Di sini ada bak penampung.
Bak penerima, bak penampung.
Masuk ke unit pengolahan.
Kita pilah dulu.
Sampah, sampah plastik.
Pempes juga termasuk.
Di sini juga ada.
Iya, banyak, termasuk sama.
Ya itulah. Ini pengolahan awal ya.
Di sini nih, ya, di sini. Dipisahkan antara yang
Antara cairan dan padatan di sini.
Padatannya tetap di sini.
Nanti setelah di SSC kita.
Ke pengolahannya selanjutnya yang di
Di situ ada.
Alat untuk menyaring.
Antara di situ pun ada.
Padatan yang terbawa, tidak sepenuhnya.
Di ABR nanti setelah.
ABR baru pengolahannya.
Fakultatif. Kolam itu ya?
Ya, kolam fakultatif yang seperti.
Kolam renang ini. Nah, ini.
Kolam fakultatif, Mbak. Setelah.
Setelahnya Ya, maksudnya di. Masuknya ke sini.
Ini kolam fakultatif. Fakultatif ini.
Organismenya ini di sini.
Melalui sinar matahari.
Nanti setelah itu.
Ke kolam maturasi di situ.
Terakhir, yang paling terakhir itu apa, Pak?
Output dari hasil pengolahan tinja.
Itu sendiri? Kalau.
Outputnya sendiri itu.
Lumpur tinja yang sudah kering.
Itu bisa dibuat pupuk organik.
Bisa diaplikasikan.
Jadi menjadi pupuk untuk tanaman non pangan.
Kalau misalkan dipaksakan.
Untuk ke pangan.
Itu bisa diaplikasikan.
Ke pohon berkambium.
Seperti pohon mangga.
Itu pokoknya yang agak tinggi lah.
Diinginkan dari pelaksanaan.
Program hibah air limbah setempat.
Tentunya untuk mencapai.
Peningkatan akses sanitasi.
Yang layak dan.
Tentunya menuju ke akses sanitasi aman.
Di mana hal tersebut.
Jadi kami mengharapkan 3 tahun.
Setelah pembangunan tangki septik.
Penerima hibah dapat menjadi
Pelanggan layanan lumpur.
Tinja terjadwal yang
Diselenggarakan oleh pemerintah.
Tentu itu akan berdampak positif.
Terhadap peningkatan pemanfaatan.
Infrastruktur instalasi pengolahan.
Dan itu akan mendukung kegiatan.
Atau mendukung target.
Pembangunan yang berkelanjutan.
Program HALS, kebiasaan warga.
Desa untuk membuang limbah ke sungai.
Kebiasaan membuang ke sungai.
Kini beralih ke kamar mandi.
Perilaku hidup bersih dan sehat pun
Dari program HAL sendiri.
Kalau dilihat dari administrasinya.
Dengan pemberi program ya.
Kita dengan pusat.
Itu sangat intensif sekali.
Dan yang tidak bisa.
Ternyata program ini cukup luas gitu ya, cukup luas.
Kalau tidak bisa.
Ada kemudahan lah, ada fleksibilitas.
Dari program ini.
Semoga kisah keberhasilan
Program hibah air limbah setempat di sini.
Memacu daerah lainnya.
Untuk mewujudkan kisah serupa.
Karena kebersihan merupakan tanggung jawab.
Yuk, sama-sama kita jaga kebersihan.
Yang lebih maju.
Untuk mengikuti program hibah air limbah setempat.
Dan dapat memenuhi.
Persyaratan sesuai yang diatur.
Di dalam pedoman pengelolaan program.
Air limbah setempat.
Kementerian Keuangan akan menerbitkan.
Surat persetujuan penerusan hibah.
Yang akan ditindaklanjuti.
Dengan pelaksanaan penandatanganan hibah.
Perjanjian hibah daerah.
Antara Kementerian Keuangan.
Dengan kepala daerah.
Untuk mengikuti program hibah air limbah setempat,
Persyaratan utama bagi
Setiap pemerintah kota kabupaten.
Tentu saja memiliki instalasi pengolahan.
Lumpur tinja dan masih memiliki.
Mengolah lumpur tinja dari
Tangki septik yang nantinya terbangun.
Kami akan melaksanakan.
Daftar calon penerima manfaat.
Yang disampaikan oleh pemerintah daerah.
Dengan persyaratan kriteria.
Yang diatur dalam pedoman.
Pengelolaan hibah air limbah setempat.
Penandatanganan perjanjian hibah daerah tersebut.
Baru pemerintah daerah.
Dapat melaksanakan konstruksi.
Pembangunan tangki septik.
Kriteria teknis yang telah.
Ditetapkan dalam pedoman.
Setelah pelaksanaan konstruksi.
Tentu saja kami akan.
Terhadap hasil pembangunan yang.
Telah dilakukan sesuai dari
Apa yang telah dilaksanakan oleh
Pemerintah kota kabupaten.
Dan kemudian ditindaklanjuti.
Dengan pelaksanaan uji petik.
Yang dilaksanakan oleh BPKP.
BPKP akan melakukan.
Pengecekan terhadap hasil.
Verifikasi yang dilaksanakan oleh
Tim konsultan kami terhadap.
Hasil verifikasi pelaksanaan pembangunan tangki septik.
Yang dilaksanakan oleh pemerintah daerah.
Setelah pelaksanaan uji petik.
BPKP, pemerintah daerah.
Atau pemerintah kota kabupaten akan.
Mengajukan permintaan rekomendasi.
Kepada Balai Prasarana.
Permukiman wilayah selaku
PPMU dari program.
Hibah air limbah setempat.
Berdasarkan hasil rekomendasi tersebut,
Kami CPMU Hibah Sanitasi.
Surat pertimbangan penyaluran dana hibah.
Kepada Direktorat Jenderal.
Perimbangan keuangan sebagai dasar.
Pemerintah daerah melaksanakan.
Atau mengajukan proses pencairan.
Dana hibah. Kemudian.
Pemerintah kota kabupaten juga.
Dipersyaratkan untuk memiliki strategi.
Sanitasi kota yang masih
Dari situ kami.
Akan mengirimkan penawaran.
Untuk mengikuti program.
Dan pemerintah daerah.
Diminta untuk menyampaikan.
Dokumen persyaratan yang
Diatur sesuai dengan pedoman.
Program hibah air limbah setempat.